Kita beralih ke informasi berikutnya, pemirsa, mulai beroperasinya rumah makan di fase PSBB masa transisi.
Petugas gabungan melakukan sidak rumah makan mandiri.
Petugas masih menemukan sejumlah rumah makan yang menyediakan kursi dan meja.
Melebihi kapasitas yang telah ditentukan di kawasan Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Ya, seperti yang bisa Anda lihat, pemirsa, petugas langsung mengurangi jumlah meja dan kursi.
Agar sesuai dengan ketentuan pemerintah, yaitu 50% dari kapasitas yang ada.
Tidak hanya itu, pengecekan protokol kesehatan seperti penyediaan tempat cuci tangan.
Serta alat pengukur suhu tubuh juga dilakukan.
Petugas belum memberikan sanksi, namun jika ke depannya masih ditemukan pelanggaran,
Petugas akan memberikan sanksi berupa denda maksimal.